Peringatan Hari Ulang Tahun ke-78 Kemerdekaan Republik Indonesia di Istana Merdeka, Jakarta.
Kamis pagi berlangsung hikmat dan meriah.
Warga yang memadati kawasan Tugu Monas antusias menyaksikan kirap bendera pusaka.
Dari Tugu Monas menuju Istana Merdeka.
Suasana bertambah meriah dengan suguhan flypass pesawat tempur TNI Angkatan Udara. Akan mengajak kita semua.
Puncaknya adalah pengibaran bendera merah putih yang dilaksanakan dengan baik oleh Paskibraka Tim Indonesia Maju.
Momen menarik sempat tertangkap kamera.
Ketika sepatu Lili Indriani Suparman Wenda, anggota Paskibraka pembawa baki duplikat bendera merah putih copot.
Paskibraka Putih pertama dari Provinsi Papua Pegunungan ini tetap tenang.
Dan melanjutkan tugasnya.
Meski menggunakan satu sepatu.
Lalu ada pula momen menggelitik lain.
Kali ini tingkah Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Atau yang akrab disapa Pak Bas.
Saat lagu Andika Bayangkari sedang dimainkan.
Basuki yang berada di samping Menteri BUMN Erick Thohir terekam seakan penasaran.
Dengan pakaian adat yang digunakan menteri yang juga ketua umum PSSI ini.
Dengan spontan, Menteri Basuki Hadimuljono.
Membuka bagian bawah kancing baju Erick Thohir dengan ekspresi naturalnya.
Seketika dengan itu pun viral di jagat sosial media.
Kan pakai jas, tapi saya mau lihat berapa ini beniknya.
Ternyata cuma satu, jadi ini memang model Budi Utomo.
Jadi saya bukan Jawa, tapi baju Budi Utomo 19.
Selain upacara pengibaran bendera merah putih dan pembacaan teks proklamasi,
Peringatan HUT RI ke-78 di Istana juga dimeriahkan sejumlah hiburan.
Termasuk atraksi pesawat dan helikopter TNI Angkatan Udara.
Ibu negara Iriana Joko Widodo menikmati hiburan dan sempat terlihat berjoget Gemu Famire Maumere.
Saat menikmati tampilan Angkatan Udara Tentara Nasional Indonesia.
Sedikitnya 4 helikopter terlihat bergoyang.
Di dekat puncak Monumen Nasional dengan iringan lagu Maumere.
Bagian dari sejumlah atraksi pesawat yang disajikan.